Ya pemirsa, pelaksanaan debat perdana pasangan calon presiden dan wakil presiden semalam.
Ditanggapi beragam oleh warga masyarakat di berbagai lapisan, termasuk juga ini warga yang paling heboh ya.
Warganet atau netizen.
Nah, tapi seperti apa sih tanggapan mereka nih Prof saat debat dan juga pasca debat di media sosial?
Kita akan langsung berbincang dengan ahlinya nih, Direktur Komunikasi Indonesia Indicator, Rustika Herlambang.
Selamat pagi, Mbak.
Terima kasih Mbak Tika.
Ini semalam kita melihat kan yuk, pasti reaksi netizen segala macam lah di sosial.
Pokoknya ya.
Riuh banget, rame banget.
Tren yang terjadi malam tadi dari pantauan Mbak Tika tuh gimana sih, Mbak?
Jadi debat itu ternyata membuat gitu ya netizen yang selama ini tuh mereka tidak begitu aktif bicara politik.
Artinya mereka aktif di Twitter tapi tidak banyak bicara politik, muncul di permukaan.
Jadi mulai 1 jam sebelumnya kita sudah melihat karena kan ketika TV sudah mulai apa namanya membicarakan.
Langsung mereka sudah bereaksi gitu.
Dan sisanya itu adalah orang-orang yang memang dia aktif selama ini bicara soal pilpres.
Kan kita sudah tahu kan ada kubu A, kubu paslon 1, kubu paslon B yang mereka memang rajin sekali nge-tweet gitu.
Nah, sisanya itu adalah orang-orang baru.
Dan saya pikir ini adalah salah satu hal yang cukup menarik gitu ya.
Nah, terus yang kedua adalah.
Nah, kemarin pas debat Pilpres ternyata kaum yang di atas 35 tahun ikutan bereaksi gitu.
Artinya ternyata ini mengajak semua pihak gitu loh.
Yang selama ini diam lebih banyak berbicara.
Jadi profilnya lebih beragam. Beragam.
Semua range umur.
Betul gitu. Cuman memang dari sisi komposisi gender laki-laki dan perempuan.
Tetap laki-lakinya jauh lebih banyak.
Jadi bisa kita simpulkan bahwa sebenarnya secara umum.
Warga net ini tertarik ya dengan debat semalam.
Tadi malam.
Iya betul, kenapa tertarik?
Karena memang satu jam terakhir itu ada upaya gitu ya dari kaum netizen.
Untuk mengajak semua harus nonton nobar.
Nah, itu ternyata membuat semangat mereka.
Itu nggak cuma hadir di nobar, tapi juga Mengomentari gitu. Mengomentari.
Jempolnya nonton juga gitu ya.
Di era digital kan seperti itu kan.
Saya bercakap, maka saya ada.
Mbak Tika, boleh nggak sih ini dibahas?
Ini kita lihat trennya naik turun sekali.
Anticipation, disgust dan segalanya ini bisa dijelasin nggak sih, Mbak?
Jadi ini adalah situasi bagaimana reaksi netizen dari waktu ke waktu pada saat sepanjang debat gitu.
Nah, itu terlihat bagaimana misalnya dari kelompok Pak Jokowi dan kelompok Pak Prabowo itu.
Mereka saling awalnya tidak saling merespon.
Jadi kalau kelompoknya Pak Jokowi, dia pada menit-menit awal itu dia lebih banyak oleh dukungan.
Jadi mereka yang bicara soal dukungan ke Pak Jokowi Maruf gitu.
Mereka mengatakan bahwa Jokowi Ma'ruf menang debat gitu.
Yang hijau ini ya, yang trust.
Trust itu cukup tinggi gitu.
Terus yang orange itu bicara soal harapan gitu.
Nah, sementara itu Pak Prabowo Sandi itu juga dia lebih direspon secara beragam gitu.
Karena kan pertama gitu.
Jadi Pak Prabowo Sandi kan hadir duluan kan di ruang panggung sana gitu.
Dan kemudian ketemulah pertemuan antara Pak Prabowo sama Ibu Mega, salaman.
Nah, itu mereka memberikan emosi yang beragam.
Jadi ada surprise, ada joy gitu kan.
Nah, itu adalah bagian dari.
Pertemuan itu gitu.
Nah, ketika situasi masuk berlangsung debat gitu.
Yang awalnya tuh landai ibaratnya.
Terus bergerak gitu.
Nah, yang menggerakkan isu itu memang kita lihat di situ.
Ada Pak Prabowo yang itu kok warna birunya tiba-tiba membesar itu.
Di antara jam 20.31 sampai 20.51 itu membesar.
Dan warna ungunya membesar.
Itu adalah emosi disgust untuk ungu.
Yang biru itu adalah surprise gitu.
Apakah itu sesuatu yang negatif untuk Pak Prabowo?
Tetapi bahwa pada saat itu Pak Prabowo bicara soal gaji.
Soal gaji yang apa namanya pegawai.
Bahwa gaji gubernur itu 8 juta masa gitu ya.
Satu lagi adalah soal nelayan gitu.
Jadi hukum tumpul ke atas.
Tajam ke bawah.
Nah, itu membuat emosinya seperti itu.
Pada awalnya gitu dari kubunya Pak Jokowi itu kan nggak banyak.
Nah, lalu kenapa itu terjadi lonjakan yang tajam pada hampir menjelang jam 9 malam?
Anticipation-nya besar gitu di kubunya Pak Prabowo dan juga di kubunya Pak Jokowi.
Nah, itu karena netizen itu agak salah fokus gitu.
Oh, iya dramanya itu yang malah dikomentari ya. Jadi.
Itulah situasi yang terjadi di sana gitu dan.
Situasi itu masih berlanjut.
Kenapa beragam dan setelah itu ditambah dengan isu-isu soal korupsi.
Nah, kan kenapa warna biru mudanya cukup banyak, itu bicara soal surprise gitu.
Jadi surprise-nya tuh di dua belah pihak.
Karena kan kalau menurut Pak Jokowi begini, misalnya bicara soal kasus korupsi.
Kenapa di kubunya Pak Prabowo kemarin misalnya ada caleg yang koruptor.
Nah, itu beberapa hal yang muncul di sana.
Nah, terus kenapa
Ada warna hijau tua tuh.
Nah, ini tuh menarik gitu kan.
Di kedua pasangan ada?
Kedua pasangan ada.
Kenapa pada saat itu adalah ketika Pak kedua calon presiden bicara soal perempuan.
Jadi perempuan kenapa kok dianggap apa namanya?
Porsinya kurang gitu.
Nah, sementara sebenarnya di sini tuh ada sesuatu yang agak menyindir.
Tapi kenapa dibicarakan cukup banyak gitu.
Jadi mereka mengatakan, saya takut Pak Jokowi mengatakan istri Anda sehat, Pak.
Misalnya seperti itu loh.
Jadi sesuatu yang sifatnya personal.
Padahal kan sebenarnya tidak boleh menyerang personal. Nah,
Tapi untunglah habis itu selesai gitu.
Jadi nggak berlanjut.
Pada saat berlanjut, iya, pada saat debat itu mereka lebih fokus dengan hal-hal yang lebih ke program korupsi.
Misalnya gitu, itu adalah beberapa yang disampaikan.
Hampir sebagian besar.
Akhirnya konsentrasi netizen lebih kepada itu tadi ya.
Drama-drama yang ada di.
Adegan-adegan joget mungkin ada yang pijit-pijit juga.
Itu Itu ada di Joy sebenarnya. Itu gimana tuh?
Warna kuning itu gitu.
Nah, kenapa kalau di sini kok kayaknya joinnya kecil atau apa namanya besar?
Karena sebenarnya karena percakapannya itu cukup banyak gitu.
Nanti setelah jam 10 sampai 22 kita akan lihat bagaimana perubahan emosi itu terjadi dengan sangat cepat.
Apakah juga terakhir nih, apakah juga ada komentar tentang ini apa?
Alfa ini kedua pasangan menyampaikan pesan tentang damai, positif dan lain sebagainya itu di akhir.
Jadi yang kita lihat itu pasti ada seperti itu.
Nanti setelah ini ada.
Oke, ini setelahnya.
Sebenarnya gitu ada beberapa hal yang cukup menarik terkait dengan emosi joy.
Itu adalah mereka bersyukur terhadap apa yang sudah dilakukan oleh kedua paslonnya.
Jadi masing-masing tuh merasa bersyukur gitu loh bahwa berhasil gitu.
Pak Prabowo berhasil, Pak Jokowi berhasil gitu.
Ditambah lagi dengan misalnya para ibu-ibu misalnya gitu ya.
Mereka agak salah fokus terkait dengan penampilan misalnya Pak Sandiaga Uno yang kinclong.
Nah, seperti itu.
Jadi kadang-kadang sesuatu yang di luar itu lebih banyak muncul di sini. Gitu.
Ini yang ini kita lihat grafisnya ini pasca debatnya nih, Mbak.
Jadi pasca debat ini sebenarnya terjadi karena situasi itu kan berkembang terus gitu ya.
Nah, kenapa Pak Prabowo, Pak Sandiaga Uno sama Pak Jokowi Ma'ruf itu birunya besar gitu.
Lagi-lagi itu bicara soal mempertanyakan gitu.
Mempertanyakan dan paling banyak dibicarakan adalah soal korupsi.
Ternyata pasca debat lebih banyak bicara soal korupsi.
Ya, lebih soal program gitu.
Jadi mempertanyakan.
Misalnya tweet-tweet yang bentuknya surprise itu kayak gimana sih, Mbak?
Bentuknya surprise ini.
Jadi Pak Jokowi itu mengatakan bahwa Pak Prabowo ingin menghapus, eh bukan.
Jadi Pak Prabowo ingin menghapus korupsi sampai seakar-akarnya gitu.
Nah, jadi ada pertanyaan.
Tapi kok gitu.
Nah, itu adalah calegnya ada.
Nah, seperti itu.
Itu adalah beberapa contoh-contoh yang bicara soal surprise gitu.
Jadi mereka mempertanyakan situasi itu.
Terus kemudian surprise itu juga bertanya.
Loh, katanya tidak ada penyerangan, menyerang apa namanya ke pribadi.
Ini kok menyerang pribadi.
Jadi mereka juga mempertanyakan kenapa ya debat ini tidak bicara soal visi misi yang jauh lebih dalam gitu.
Kenapa ya lebih bicara soal sesuatu yang di luar itu?
Nah, itu adalah beberapa hal yang menjadi mereka tuh mempertanyakan gitu.
Kenapa sih tidak sesuai yang mereka bayangkan gitu.
Mbak Tika, ini dari keseluruhan semalamnya tuh pasti nggak orang semua dong.
Ada yang bot-bot juga yang pada muncul.
Jadi kita sudah hitung sebenarnya botnya, tapi juga jumlahnya juga tidak terlalu banyak.
Dan itu salah satu khas yang paling menarik gitu ya.
Kominfo memberlakukan peraturan soal akun atau nomor telepon harus didaftarkan.
Nah, sekarang sudah mulai berkurang gitu.
Ini apa nih, Mas?
Nah, ini dari sisi yang lain ini.
Jadi ini adalah sisi yang lain.
Jadi kami tadi kan soal Twitter gitu.
Kami juga melakukan riset terkait dengan Facebook.
Kedua, jumlahnya cukup besar.
Dan ketiga, Facebook itu memiliki jejak digital yang cukup panjang.
Artinya kalau kita mulai dari Facebook dari awal sampai akhir itu kan orang kita punya teman gitu kan.
Kalau kita misalnya mengatakan sesuatu yang salah atau kita memalsukan jati diri kita, itu pasti akan.
Orang akan mengingatkan gitu.
Oleh karena itu kita mencoba untuk membuat analisis.
Jadi preferensi langsung itu adalah saya suka Pak Jokowi, saya suka Pak Prabowo.
Dia masih bebas.
Masih bebas gitu.
Jadi mereka masih kita bicara, kita anggap aja itu sebagai silent voters.
Dan kemudian yang menyukai Pak Prabowo.
Bingung gitu.
Jadi kalau yang di swing itu saya suka Pak Prabowo misalnya, saya suka Kiai Ma'ruf misalnya gitu atau.
Saya suka Pak Jokowi dan Sandi. Jokowi dan
Jadi kan kalau milih capres cawapresnya mau yang mana nih?
Gitu. Nah, itu yang kita hitung dan jumlahnya cukup banyak. Banyak.
Jadi kita anggap bahwa ini adalah sebagai sebuah modal awal nih sebelum debat kemarin.
Karena riset kita launching pada tanggal 2 Januari.
Jadi nanti setelah debat kita bisa hitung sebenarnya Preferensinya ada perubahan nggak gitu. Perubahannya seperti apa?
Apakah betul misalnya debat itu bisa mengubah preferensi politik seseorang gitu.
Walaupun mungkin kita bisa melihat antara weak voter dan swing voter mungkin akan berubah.
Nah, nanti kita lihat.
Kita akan bikin risetnya setelah ini.
Nah, tapi Oke, nanti kita dikasih lah ya hasil risetnya.
Tapi kita juga mau ngasih lihat juga nih Prof ke pemirsa dan juga Mbak Tika.
Karena selain membahas isi debat, ternyata nih tadi malam tak sedikit celotehan-celotehan lucu netizen di media sosial, ini beberapa di antaranya.
Ini apa nih, netizen, Pak Ma'ruf Amin dari tadi kok diem aja, Pak Ma'ruf?
Islam mengajarkan kita untuk menghindari.
Dari perdebatan, Masya Allah.
Ini emosinya surprise.
Ini surprise. Iya ya, surprise ya.
Oke, coba kita lihat lagi tweet berikutnya.
Bisa diganti slide berikutnya. Bisa di nextin?
Oke, ini dia.
Kusno, Pak Sandi silahkan ambil bolanya.
Anu Pak, maaf, ini bukan undian Champions League.
Ini hashtagnya Sambat Pilpres 2019, ini lumayan ini ya sih Mbak, muncul banyak sekali.
Sekali.
Jadi sebenarnya sampai pagi ini kita tuh melihat apa yang sedang trending di YouTube maupun apa yang sedang trending di Twitter gitu.
Jadi memang kalau di Twitter itu kan sifatnya sangat cepat gitu ya, di YouTube pun seperti itu.
Nah, tapi tahu nggak kira-kira yang paling trending di YouTube itu apa?
Itu adalah saluran CNN.
Dia dilihat sampai pagi ini itu ada 912 ribu orang melihat YouTube tersebut.
Itu menjadi trending topic di seluruh Indonesia.
Semoga nggak nge-view aja, di subscribe juga.
Tapi yang kedua, trending topic YouTube yang kedua kenapa berasal dari CNN juga ya?
Oh gitu ya?
Betul sekali.
Itu adalah bicara soal Rocky Gerung dan Nusron Wahid.
Bangga loh kita akhirnya.
Ada lagi yang ketiga, jadi dari 10 besar YouTube trend di Indonesia pagi ini, yang ketiga adalah terkait dengan pemaparan visi misi capres.
Dia yang di CNN Indonesia itu dilihat sebanyak 232 ribu.
Oh, luar biasa.
Ntar jangan sedih, ntar ngobrolan kita sekarang juga jadi trending juga mbak.
Jadi trending abis ini nomor satu ngalahin semuanya ya, Mbak ya.
Mbak, terima kasih banyak ya sudah hadir di.
terima kasih mbak tika
Insight-nya sangat.
terima kasih mbak tika
untuk menentukan langkah berikutnya
Oke, saat lagi pemirsa kami akan ajak Anda untuk mencicipi sashimi tuna dengan cara penyajian yang berbeda.
Ya, sesaat lagi ya, tetap di Good Morning.